Yang cukup mengejutkan, Kementerian Kesehatan pada Rabu 19 Oktober mencatat
Kasus gagal ginjal pada anak sudah mencapai 206 anak dan 99 anak meninggal.
Kementerian Kesehatan telah melakukan investigasi.
Salah satu temuannya adalah dugaan kandungan etilen dan dietilen glikol pada obat cair atau sirup.
Mengutip laman Detikcom dan laman resmi Universitas Padjadjaran,
Etilen glikol atau dietilen glikol yang diduga terkandung dalam beberapa obat sirup.
Merupakan senyawa pelarut organik.
Etilen dan dietilen glikol mengalami oksidasi oleh enzim.
Dan berubah menjadi asam oksalat dalam tubuh yang memicu batu ginjal.
Meski belum mencapai kesimpulan, Kementerian Kesehatan sejak Rabu 19 Oktober memutuskan
Menghentikan pemberian obat sirop untuk anak.
Jadi yang nomor 7 ini himbauannya kepada masyarakat.

Untuk tidak bisa mengkonsumsi obat-obatan, terutama yang bentuk cair atau sirup.
tanpa berkonsultasi dengan tenaga kesehatan, termasuk dokter ya.
Yang nomor 8, sebagai alternatif dapat menggunakan bentuk sediaan lain.
Seperti tablet, kapsul, suppositoria, atau lainnya.
Sebagai langkah antisipasi, orang tua diimbau untuk mengenal gejala gangguan ginjal akut.
Umumnya gejala yang terjadi berupa demam lebih dari 7 hari, diare, dan batuk pilek.
Apalagi jika anak mengalami penurunan jumlah urin.
Bahkan ada anak tidak buang air kecil sama sekali karena ginjal tidak memproduksi air seni.
Tim Liputan CNN Indonesia.